Dalam aksinya, massa yang sebagian besar adalah ibu rumah tangga duduk di jalan serta berorasi.
Bahkan ada pula yang histeris karena haknya belum dibayarkan.
Aksi pemblokiran ini merupakan buntut dari 20 bidang tanah yang ganti ruginya.
Hingga saat ini belum dapat dicairkan.
Menurut warga, pihak pembebasan lahan yang terdiri dari pihak Angkasa Pura II.
Badan Pertanahan Nasional, serta Kejaksaan telah menitipkan uang ganti rugi ke pengadilan.
Akibat ganti rugi yang belum dibayarkan, warga terpaksa tinggal di kontrakan.
Dan mengancam akan kembali memblokade akses menuju Bandara Soekarno-Hatta.
Berapa tanah Ibu yang kena? Tanah saya ada 100 meter, Pak. Saya hidup saya juga masih ngontrak. Saya cuma hanya minta hak kami dibayarkan, Pak. Saya buat untuk saya berteduh, itu Pak, buat tempat tinggal.